Mohon perhatian, Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara. Membangun bangsa sejahtera. Polisi Indonesia dituntut tugas sempurna. Menegakkan hukum negeri menjadi pandu pertiwi. Dorakan kebenaran dan keadilan, jiwa pengabdianku. Lindungi, ayomi, layani masyarakat, Bhayangkara Jaya. Sudah 74 tahun, Korps Bhayangkara mengabdi.
Polri berkomitmen untuk menjaga situasi Kamtibmas tetap kondusif.
Agar masyarakat semakin produktif dalam tatanan hidup baru di tengah pandemi COVID-19.
Kepada seluruh insan Bhayangkara.
Teruslah semangat dalam memberikan pengabdian terbaik bagi masyarakat, bangsa, dan negara.
Jaya dan sukses selalu Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Perhatian, Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara. Dalam peringatan Hari Bhayangkara ke-74 yang digelar secara spesial, Presiden Joko Widodo pun
Amanatkan kepada seluruh personel Korps Bhayangkara untuk tetap melakukan tugas kemanusiaan dengan menjaga profesionalitas sebagai penegak hukum. Perlu saya tegaskan bahwa keselamatan rakyat adalah yang paling utama.
Keselamatan dan kepentingan rakyat adalah hukum tertinggi. Lakukan tugas kemanusiaan ini secara persuasif dan humanis. Namun harus tetap waspada, cepat tanggap, dan tegas dalam menangani setiap pelanggaran hukum. Dengan
melalui kecerdasan bayangkara negara sebagai garda terdepan yang mengayomi
melayani serta mengedukasi masyarakat yang dinamis

Dengan semangat Hari Bhayangkara, Polri berkomitmen untuk menjaga situasi Kamtibmas tetap kondusif agar masyarakat semakin produktif dalam tatanan hidup baru di tengah pandemi COVID-19. Kepada seluruh insan Bhayangkara,
Di mana pun berada, teruslah semangat dalam memberikan pengabdian terbaik bagi masyarakat, bangsa, dan negara. Jaya dan sukses selalu.
Kepolisian Negara Republik Indonesia. Kepolisian Negara Republik Indonesia sebagai Bhayangkara Negara merupakan institusi yang memiliki fungsi, tugas, kewenangan, serta tanggung jawab strategis yang menentukan. Melalui kecerdasan Bhayangkara Negara sebagai garda
Terdepan yang mengayomi, melayani, serta mengedukasi masyarakat yang dinamis, keamanan dan ketertiban di Negara Kesatuan Republik Indonesia dapat terjaga. Dengan 440.000 personel yang tersebar di seluruh negeri, Korps
kepolisian negara republik indonesia telah beradaptasi
Demi menjalankan amanah bangsa.
Pembangunan sumber daya manusia di tubuh Korps Bhayangkara.
Juga menjadi poin penting dalam memberikan pelayanan prima kepada masyarakat.
Kalau SDM Polri dalam 4 tahun terakhir setidaknya yang saya amati.
Polri sudah melakukan sistem rekrutmen yang sangat bagus.
Bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Nah, sistem tersebut menjaring putra dan putri terbaik.
Untuk bisa masuk dan menjadi anggota Polri.
Tapi memang harus terus-menerus disampaikan kepada masyarakat.
Bahwa dalam rekrutmen itu Polri bersih.
Sama sekali tidak melakukan pungutan liar.
Para personel Korps Bhayangkara dipersiapkan.
Untuk memenuhi kebutuhan institusi.
Dalam menghadapi dinamika kehidupan di tanah air.
Pemolisian di era
Sekarang dituntut melakukan inovasi dan terobosan baru.
Sehingga keamanan dan ketertiban masyarakat dapat terus terjaga.
Dan masyarakat dapat tetap produktif.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19 misalnya.
Para personel ditugaskan untuk mengedukasi masyarakat.
Agar dapat menjalani kehidupan produktif.
Di masa transisi tatanan kehidupan baru.
Berbagai upaya pun dilakukan.
Demi menanggulangi pandemi COVID-19 di tanah air.
Partisipasi dan kesadaran masyarakat.
Untuk selalu disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Demi kemaslahatan bersama.
Media sosial, serta layanan digital.
Menjadi sarana penunjang yang efektif.
Dalam mengedukasi masyarakat.
Maupun dalam menunaikan komitmen pelayanan kepada masyarakat.
Di sini bagaimana polisi.
Khususnya fungsi Bimas.
Berperan atau mengerahkan semua kekuatannya.
Dalam mencegah COVID-19 itu sendiri.
Dengan adanya gugus tugas yang sudah dibentuk oleh pemerintah.
Maka pihak kepolisian juga menggelar suatu operasi khusus kepolisian.
Dengan sandi Aman Nusa Dua.
Implementasi new normal dirasakan dapat memulihkan ekonomi nasional.
Namun, masih terdapat lapisan masyarakat yang masih belum dapat memulihkan perekonomiannya.
Akibat kehilangan pekerjaan.
Kasub Satgas di sini mempunyai yang khusus.
Yaitu Subsatgas Penanggulangan.
Yang mana di sini adalah selaku leading sektornya adalah.
Fungsi Kesehatan atau Pusdokes Polri.
Sedangkan Bimas itu sendiri termasuk di dalam subsatgas pencegahan. Pencegahan.
Sehingga di sini pencegahan dari mulai
Terutama adalah bagaimana edukasi, pembinaan, penyuluhan.
Terus bahkan kegiatan-kegiatan yang terkait dengan giat preemptif.
Bakti Korbinmas di masa pandemi ini pun diwujudkan dengan membentuk program Duta New Normal.
Personel Polri yang terpilih menjadi duta new normal ini akan ditempatkan di berbagai pusat keramaian.
Seperti bandara, pusat perbelanjaan, tempat ibadah, kampung padat penduduk, hingga fasilitas olahraga.
Para duta New Normal akan bertugas untuk mensosialisasikan secara langsung protokol kesehatan.
Dan kebijakan pemerintah mengenai tatanan kehidupan baru.
Untuk para babin yang kita bekali, selain juga kita sudah melakukan suatu pelatihan.
Kemampuan terutama di dalam melakukan suatu penyuluhan, bimbingan kepada masyarakat.
Pembinaan, himbauan-himbauan itu merupakan suatu bekal yang utama.
Namun dalam menghadapi COVID-19 ini merupakan suatu kekhususan yang harus dijaga protokol kesehatan.
Sehingga di dalam pelaksanaan melakukan suatu himbauan, penyuluhan dan sebagainya.
Seorang Babin juga harus melihat daripada situasi kondisi yang ada di desa itu sendiri.
Tapi kalau misalkan situasi dan desanya aman, tetap protokol COVID harus dilaksanakan seperti cuci tangan.
Menggunakan masker, itu pada zona-zona mungkin yang masih hijau dan aman.
Tapi kalau udah zonanya mungkin kuning dan sebagainya, mungkin menggunakan APD lengkap.
Nah, ini yang kita instruksikan terus menerus.
Diberitahu untuk sama-sama tertib dan hidup sehat.
Ya, aksi nyata para personel Korps Bhayangkara kepada masyarakat ini menjadi salah satu bukti pengabdian kepada negeri.
Dan wujud negara hadir di tengah-tengah masyarakat.
Hari Bhayangkara ke-74, penanda perjalanan Polri sebagai pilar perekat keutuhan NKRI.
Menjangkau seluruh lapisan masyarakat di pelosok negeri.
Hadir sebagai sahabat masyarakat.
Dengan mengusung visi Polri yang profesional, modern, dan terpercaya.
Melindungi, mengayomi, dan melayani dengan sepenuh hati.
Penjaga keamanan dan ketertiban masyarakat yang kondusif.
Tak lelah menyebarkan informasi dan edukasi.
Dan terus mengawal berjalannya tatanan kehidupan masyarakat yang produktif dan mandiri.
Harapan Tuhan.
Serta masyarakat, anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Akan bertanggung jawab terhadap sumpah dan janji yang sudah diikrarkan.
Menjadi seorang anggota Polri berarti siap mengabdi kepada negara dan masyarakat.
Menjadi seorang anggota Polri berarti siap ditempatkan.
Di mana pun, apa pun risiko dan kendalanya.
Berlandaskan Tribrata dan Catur Prasetya,
Anggota Polri dituntut dapat menunjukkan profesionalismenya.
Dalam melindungi, mengayomi, serta melayani masyarakat.
Di seluruh penjuru bumi Indonesia.
Di era digital 4.0, kebutuhan pelayanan berbasis teknologi mutlak.
Harus dilakukan Polri.
Terlebih lagi, pandemi COVID-19 yang merubah tatanan kehidupan manusia.
Dibutuhkan inovasi-inovasi yang konkret, efektif, dan efisien.
Dalam menyelesaikan seluruh problematika yang ada di masyarakat.
Seluruh elemen personel tentunya harus terlibat.
Dan harus memiliki kemampuan dan kecakapan dalam memberi perlindungan.
Pengayoman, dan pelayanan kepada masyarakat di seluruh pelosok tanah air.
Salah satunya inovasi yang diinisiasi oleh para personil Polri.
Dalam penanggulangan penyebaran COVID-19 ini.
Inovasi berbasis Internet of Things ini dibuat untuk menyasar semua kalangan masyarakat.
Namun tak hanya itu saja, aksi nyata di lapangan pun dilakukan.
Para personel, seperti penanaman sayur bersama, panen raya, dan ternak lele.
Sebagai upaya dalam meningkatkan ketahanan pangan di daerahnya.
Ketahanan pangan itu harus dipikirkan oleh kita semua, Mbak.
Artinya itu memang kewajiban kita semua.
Tidak hanya kewajiban pemerintah, tapi juga kewajiban masyarakat.
Nah, ke depan ini kita melihat kalau sumber untuk bisa menghasilkan makanan kan berkurang.
Nah, ini harus dipikirkan oleh semuanya, termasuk juga Polri.
Karena Polri tugasnya kan melayani, mengayomi, melindungi masyarakat.
Ada Bhabinkamtibmas yang sambang desa gitu ya, yang mendengarkan keluhan-keluhan dari masyarakat.
Nah, dari sini ini bisa menjadi pemikiran bagi Polri bagaimana caranya Polri bisa memperkuat masyarakat.
Ke depan tidak hanya ketahanan pangan yang bisa dilakukan oleh Polri untuk mengencourage masyarakat.
Atau mendorong masyarakat.
Tetapi juga peningkatan sumber daya manusia, kualitas sumber daya manusia.
Nah, oleh karena itu bagaimana misalnya Polri bisa mengajak masyarakat untuk bersama-sama bisa belajar dengan baik.
Terus kemudian bisa mencoba menciptakan inovasi-inovasi atau hal-hal yang banyak gunanya untuk masyarakat yang lainnya.
Nah, hal tersebut bisa dilakukan Polri sebagai tadi aparat pengayom pelindung pelayan masyarakat.
Tapi itu kan perbatasan, itu jendela saya nanti rusak.
Itu. Loh, ya sudah.
Inovasi berbasis teknologi juga dilakukan jajaran Polres Tulungagung.
Terutama pada masa rawan pandemi COVID-19.
Pos digital ini terkoneksi langsung dengan Command Center yang berada di Polres Tulungagung yang dapat memberikan respons cepat pada setiap laporan masyarakat.
Tidak hanya itu, terdapat tombol panic button yang dapat diakses oleh masyarakat saat keadaan darurat.
86. Terima kasih untuk posisi di Perumahan Regensi.
Panic button ini apabila masyarakat misalnya ada kejadian yang security di sana ataupun pihak keamanan desa tidak bisa mengatasi.
Maka dalam waktu dekat begitu ada panic button, mereka melapor.
Maka command center akan langsung share ke semua anggota Polres Tulungagung yang paling dekat ke lokasi.
Mungkin paling lambat ya Mbak ya, 5 menit anggota akan langsung sampai ke TKP.
Menghadapi new normal, Polres Tulungagung juga membangun screening room di kantor Satuan Pelayanan Administrasi Simtanggu Semeru.
Yang dapat meminimalisir interaksi petugas dengan masyarakat.
Inovasi berbasis digital juga dilakukan oleh jajaran Polres Bojonegoro.
Aplikasi Bojonegoro Sehat atau BOSE menjadi aplikasi andalan dalam penanganan COVID-19.
Selain itu, Polres Bojonegoro sudah memiliki dua aplikasi andalan dalam memberikan pelayanan prima kepada masyarakat.
Kita ini memang udah dari awal sebelum ada pandemi ini kita udah serba online, Mbak.
Kita nanti ada dicek di kantor.
Ada SKCK online, SIM online, kita juga ada aplikasi Matoh yang ngecek keberadaan anggota.
Posisinya di mana, patroli kegiatan apa, dan bisa lakukan video call.
Jadi kita terus terang bekerja sama dengan tiga pilar karena kita polisi sebenarnya kan tugas pokoknya terkait masalah keamanan.
Cuma kita yang di Babin Kamtibmas, Babinsa, dan petugas dari Kecamatan dan Dinas Kesehatan itu kegiatannya selain masalah kesehatan ini.
Kita juga aktif untuk terkait masalah pangan di sini.
Bojonegoro ini adalah lumbung pangan di Jawa Timur.
Jadi kemarin kita juga sosialisasi tentang kesehatan dan masalah cocok pertanian.
Kita koordinasi dengan Kodim di sini, kita mempercepat penanaman padi kembali.
Aplikasi Madrim merupakan kumpulan sistem aplikasi digital terpadu yang sudah dirilis sejak tahun 2018 lalu dan terbukti efektif digunakan masyarakat.
Dalam aplikasi Madrim, masyarakat dapat melaporkan tindakan kriminal, kehilangan, kecelakaan, penanganan penyidikan, pengaduan, pembuatan SKCK serta panic button yang langsung terhubung dengan command center di Polres Bojonegoro.
Di tengah ancaman COVID-19, para personel Korps Bhayangkara juga membuktikan baktinya kepada Ibu Pertiwi dalam bidang penegakan hukum.
Hingga pertengahan bulan Juni 2022.
Kepolisian Negara Republik Indonesia berhasil mengungkap berbagai tindakan kejahatan yang terjadi selama pandemi COVID-19.
Memang ada beberapa pelaku yang memanfaatkan berkaitan dengan pandemi ini.
Contohnya ada pengiriman narkotika ya, itu jaringan dari Pekanbaru, Palembang ya, kemudian Lampung dan Jakarta.
Itu yang dimasukkan ya.
Yang dikirim lewat jasa paket itu di sana.
Ya, sekitar 70 kg waktu itu dimanfaatkan oleh beberapa pelaku.
Sudah kita tangkap oleh Bareskrim, terutama dari Direktorat Narkotika.
Kemudian juga ada yang dari orang asing ini, ya orang asing.
Memanfaatkan pandemi ini dengan memasukkan barang narkotika juga ya.
Yang kemarin juga di Banten ada 800-an kilo ya.
Dan juga kemarin Sukabumi.
Ini dari Timur Tengah gitu.
Polri juga berkomitmen untuk melakukan pengawasan dan menindak tegas pelaku penyelewengan dana bantuan COVID-19.
Jadi tetap ya, kemarin Kapolri juga sudah menyampaikan kepada jajarannya ya.
Bahwa apabila ada seseorang maupun sekelompok orang yang dia menggunakan ya mungkin dana.
Dari APBN ini, dana negara ini disalahgunakan.
Yang masuk kategori tindak pidana korupsi untuk dilakukan penindakan ya di sana.
Seandainya misalnya ada suatu kegiatan yang memang melanggar pidana, kita lakukan penindakan.
Kita proses gitu ya.
Banyak sudah beberapa kegiatan kasus-kasus yang sudah kita tangani.
Jadi kita terus tidak mentolerir misalnya deketan pandemi seperti ini terus oke kita.
Kita apa namanya kasih kebijakan.

Ada kegiatan pidana lain kita proses.
Itu tetap kita lakukan seperti biasa.
Dan kemudian masalah nanti itu hukumannya, karena juga ada bahwa suatu kegiatan kejahatan dilakukan saat pandemi atau wabah.
Itu gempanya akan dilebihkan.
Itu nanti di pengadilan nanti yang akan berproses di sana.
Polri berhasil menunjukkan bukti nyata kinerjanya.
Dan kini, citra Polri di mata masyarakat mengalami peningkatan.
Seperti yang tercermin dalam survei nasional Lembaga Indikator Politik Indonesia tanggal 16-18 Mei 2022.
Perlahan tapi pasti, eksistensi operasional Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kini berkembang lebar memayungi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Para personel Korps Bhayangkara tidak hanya sebagai crime hunter.
Namun juga menjadi pelindung dan penjaga bangsa dari ancaman nyata maupun ancaman dari dunia maya.
Semoga komitmen Polri untuk menjadi sumber daya yang berdaya guna dan berperan dalam situasi apa pun.
Dapat menjadi inspirator pembangunan bangsa, serta dapat mewujudkan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Sehingga kenyamanan hidup bernegara dapat terwujud dan polisi profesional, modern, dan terpercaya bukan menjadi keniscayaan publik, namun menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia.